Ribuan ulat muncul di hutan jati Mangunharjo, Tembalang, Semarang.
Fenomena alam ini muncul sejak minggu lalu bersamaan dengan peralihan musim kering ke musim hujan.
Jumlahnya kini makin banyak dan meresahkan.
Sebagian bergelantungan di pohon jati di tepi Jalan Kompol R. Sukanto.
Kawasan Sigar Bencah membuat sejumlah pengendara yang melintas resah.
Meski tidak mengakibatkan gatal jika ulat terkena kulit.
Soalnya uletnya bergelantungan gitu.
tapi biasanya banyaknya pagi
Sering Mbak liwat sini?
Kemarin sih pagi, terus banyak banget ada.
Terus resah enggak?
tadi ini resah nggak
Ulat juga mulai merambah di pemukiman warga sekitar hutan jati.
Salah satunya rumah Kaswadi.
Selain menempel di pintu,
Juga banyak berada di teras rumah.
Hampir setiap hari, Kaswadi dan warga lainnya
Membersihkan ulat jati yang masuk ke dalam rumah.
Memang rata-rata ada hujan pertama.
Biasanya mesti daun jati mau semi.
Dimakan ulat rata-rata gitu.
Habis itu jadi kepompong.
Jadi tumbuh lagi daunnya jadi bagus.
Warga berharap munculnya ulat jati ini segera ditangani oleh
Dinas terkait. Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.